Untuk yang tim transisi, ada kabar bahwa Pak Jokowi nanti akan menjadi koordinator dari tim transisi pemerintahan.
Apakah ini benar seperti itu atau bagaimana?
Iya, dibahas nanti saja kalau itu ya.
Tapi posisi Pak Jokowi memang memungkinkan ya, Mas, untuk itu?
Belum ada pembicaraan seperti itu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.